Polri menyatakan akan terus mendalami dan menyelidiki dalang kerusuhan 21-22 Mei lalu.
Ini disampaikan sebagai tanggapan terhadap pernyataan Ketua Presidium Indonesia Police Watch, Neta S. Pane.
Ketua Presidium Indonesia Police Watch, Neta S. Pane, sempat membuat pernyataan di salah satu televisi swasta pada Selasa malam.
Bahwa ada keterlibatan keluarga Cendana dalam kerusuhan Mei.
Ia juga meminta Polri memeriksa Titiek Soeharto terkait kasus ini.
Menanggapi hal tersebut, Kepala Bagian Penerangan Umum Divisi Humas Polri, Komisaris Besar Asep Adi Saputra menegaskan.
Polri masih melanjutkan pendalaman kasus.
Polisi bekerja berdasarkan fakta hukum, bukan berdasarkan asumsi.
Polri juga bekerja sama dengan pihak-pihak lain seperti Kontras dan Komnas HAM untuk mengungkap kasus ini.
Tadi bekerja sama secara paralel ya dengan tiga lembaga yang dibentuk negara tadi ya.
Penyidik itu bekerja selalu berdasarkan fakta.
Hukum, ya, tidak berasumsi, tidak berpendapat.
Jadi maka saat ini sedang dilakukan pendalaman.
Bagaimana keterkaitan satu sama lain pasti berdasarkan fakta hukum yang ada.